Nice hair, sampai ada badai-badai gini.
Tetep badai rambutnya.
Tapi My Prince belum datang juga.
Apa enaknya sih jauh-jauhan?
Enakan juga deketan kayak sahabat.
Baru pura-pura jadian aja.
Pangeran udah gede banget.
Gimana kalau kita cuma sahabat biasa?
Lebih parah dong.
Bener juga sih.
Batu bata pasti makin rese.
Dan pasti ngerjain gue.
Kalau dia tahu gue nggak pura-pura lagi.
Pacaran sama Rizky.
Gue malah mikirin omongan lo barusan.
Kayaknya ada benernya deh.
Lo mau gak, Ki?
Lanjutin pura-pura pacaran sama gue.
Ya biar pangeran gak.
Seenaknya lagi sama gue.
Alasannya cuma karena pangeran. Maaf.
Ya Ki, kalau kesannya gue cuman manfaatin kondisi ini, tapi gue beneran harus.
Jauh-jauh dari pangeran. Soalnya gue gak mau kena masalah lagi.
Ini kan tanaman kesukaannya Mama.
Jangan-jangan Mama beli lagi nih tanaman barunya.
Halo, Ma. Mama pesan tanaman monstera lagi ya?
Ini banyak banget loh di depan.
Hah? Bukan mama yang pesan.
Jangan-jangan ini dari.
Dari gua buat calon mama mertua.
Ngapain lagi sih lo ke sini?
Mau ketemu sang pacar.
Gue udah prepare sih buat ketemu nyokap lo.
Makanya gue beliin semua tanaman yang nyokap lo suka.
Lagian lo tau dari mana lagi nyokap gue suka yang kayak gini?
Gampang aja sih.
Ini tuh banyak tuh tanamannya.
Jadi tinggal gue lihat doang.
Abis itu gue tinggal beli.
Buat calon mama mertua.
Apa sih yang enggak?
Iseng banget sih lo jadi orang.
Ye, siapa juga yang iseng.
Lagian ini gue tuh serius.
Lagian lu juga pakai minta putus mulu sih.
Aduh, mampus gue.
Nyokap gue mau ke sini lagi lihat tanamannya.
Itu malah lebih bagus.
Karena ngelihat anaknya punya pacar ganteng kayak gue.
gue udah siap kok buat menangis
Jangan sekarang juga kali.
Gue seneng deh kalau lagi panik kayak gini.
Cantiknya tuh makin jelas.
Gak putus-putus lagi.
Nyokap gue udah mau datang nih.
Ayo kita buruan pergi.
Eh, tar dulu.
Gak ada kata putus lagi.
Nih, sesuai kemauan lo.
Nah, gitu dong.
Ayo kita buruan cabut dari sini.
Nice hair, sampai ada badai-badai gini.
Tetep badai rambutnya.
Tapi My Prince belum datang juga.
Tanpa ditelepon, lo udah dateng.
Pertama, lo yang nyuruh gue.
Dan kedua, kalau gue gak ngikutin kemauan lo,
Yang penting sekarang lo udah jemput gue.
Dan jadi baik.
Sekarang senyum dikit dong.
Senyum dikit dong.
nih udah udah
nih udah udah
Tebak dong sekarang aku lagi sama siapa?
Dan kali ini dia baik banget loh.
Dia mau jemput gue tuh.
Oke, so buat kalian yang kepo sama gimana perjalanan kita.
Bakal seru banget, so stay tune terus.
Akhirnya kita bisa keluar sebelum nyokap gue datang.
Cie, pacar panik cie.
Gue juga sebel sama lo.
Nekat kayak tadi.
Ye, sembarangan mana ada.
Yaitu novel yang romance.
Ceritanya bagus banget, jadi gue ikutin tuh.
Gak ada gitu yang lebih macho dari novel romance.
Terus aja ngeledek.
Kocak bener dah.
Pak.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
pak heks lydia
Selamat siang, Pak.
Maaf saya mengganggu.
Oh, enggak.
Nggak mengganggu kok, Pak Alex.
Ya, kalau boleh saya minta waktunya Pak Raymond sedikit.
Buat kita meeting.
Kebetulan ada keputusan yang harus saya ambil.
Dan saya perlu konsultasikan dengan Pak Raymond dulu.
Oh, kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak Remon.
Loh, tapi kan kita belum selesai.
Kita kan bisa lanjutin lain waktu, Pak.
Yang penting urusan kerjaan gak terganggu kan?
Sebentar, sebentar ya.
Emang nggak bisa konsultasi di lain hari ya?
Dipindahkan gitu?
Sebaiknya kita lakukan sekarang, Pak.
Kami sengaja datang ke sini untuk menyusul Pak Remon.
Maaf, Pak Remon.
Apa bisa filenya saya bawa dulu ya?
Bisa.